Terima kasih Anda masih di program Rumah Pemilu, saya Maido Pelfrina.
Saudara politisi senior PDI Perjuangan Andreas Hugo Pareira menyebut
PDI Perjuangan tidak mengincar kursi menteri di pemerintahan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Sementara itu, saudara, kita ke informasi dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Yang mendapatkan ucapan selamat dari Menteri Pertahanan Amerika Serikat Lloyd J. Austin III.
Menteri Pertahanan Amerika Serikat itu menyampaikan ucapan selamatnya melalui telepon.
Prabowo pun mengunggah foto saat menerima telepon dari Menteri Pertahanan Amerika Serikat di media sosial miliknya.
Dalam percakapannya dengan Lloyd, Prabowo menyampaikan komitmennya untuk memperkuat kerjasama.
Antara Indonesia dengan Amerika Serikat.